Seremoni kerjasama Pemprov Jabar dan Shopee digelar di Gedung Pakuan Bandung, Rabu 2 Juni 2020.
Dihadiri langsung oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil serta Ye Gang.
Co-founder sekaligus Chief Operating Officer Sea yang merupakan induk usaha dari Shopee.
Sejumlah bentuk kerjasama yang dilakukan antara lain pemberian bantuan perangkat komputer.
Yang akan disebar ke pelosok desa di Jawa Barat dan akan ditempatkan di Shopee Center.
Melalui Shopee Center ini diharapkan produk unggulan dari UMKM di desa bisa memiliki akses pasar yang lebih luas.
Salah satunya dengan kemampuan untuk menjual produknya melalui marketplace seperti Shopee yang juga memiliki program UMKM Go Export.
Selain itu, Shopee juga akan memberikan pelatihan.
Pada UMKM-UMKM lokal berupa edukasi dasar UMKM, go digital, pendampingan hingga pengembangan bisnis UMKM.
Shopee Center ini ada pendampingan untuk pelatihan penjual, ada juga pendampingan untuk belajar bagaimana mengembangkan bisnis.
Terus juga ada fasilitas mendukung dan tentunya kita sampai juga ke bantuan perangkatnya nih.
Jadi supaya tidak ada barrier lagi, tidak ada lagi halangan.
Untuk supaya UMKM ini bisa masuk ke digital.
Digitalisasi UMKM menjadi salah satu upaya Pemprov Jabar untuk memperkuat UMKM.
Terutama di desa-desa sehingga bisa berkontribusi dalam pemulihan ekonomi di masa pandemi.
Kolaborasi Pemprov Jabar dan Shopee diharapkan bisa mendorong laju UMKM untuk dapat go digital.
Warga milenial generasi Z tidak melihat desa lagi sebagai tempat yang harus ditinggalkan itu.
Di desa pengeluarannya juga rendah, jauh dari penyakit kan. Makanya prinsipnya itu nanti adalah tinggal di desa, rejeki kota, bisnis mendunia.
Ini teori tidak bisa berlangsung tanpa revolusi digital.
Dan revolusi digital tidak akan terjadi kalau cuma satu dua saja.
Karena komitmennya 5.000.
Adanya kerjasama untuk mempercepat digitalisasi UMKM di tanah Jawa Barat.
Turut mendapat apresiasi dari Menteri Koperasi dan UMKM Teten Masduki.
Diharapkan kerjasama ini bisa membantu produk UMKM untuk bersaing di era perdagangan terbuka.
UMKM melalui peningkatan literasi digital.
Dan beradaptasi dengan teknologi.
Dalam era perdagangan terbuka yang berbasis daring.
Jadi saya kira yang paling penting juga bukan hanya dari market digitalnya.
Tapi juga kita perlu mendorong UMKM kita menerapkan teknologi di produksinya.
Sebab kita perlu meningkatkan daya saing produk ya.

dan lima dolar untuk produk umkm
Akan memberikan 5.000 perangkat komputer.
Di mana untuk tahap awal, Shopee memberikan 100 komputer atau laptop.
Sebagai sarana dalam percepatan digitalisasi UMKM desa.
Selain itu, nantinya Shopee juga akan mendirikan Shopee Center Jawa Barat di Kota Bandung.